Wajah hukum Indonesia di 2018 bisa dikatakan tidak terlalu baik.
Selain target pembuatan undang-undang yang meleset,
Kasus-kasus hukum yang melibatkan hakim dan aparat penegak keadilan juga masih terjadi.
Pemda Jember dan Fakultas Hukum Universitas Jember.
Menyelenggarakan konferensi hukum nasional untuk membahas soal tersebut. Puluhan pakar dan akademisi hukum hadir dalam Konferensi Hukum Nasional 2018 di Kabupaten Jember, Jawa Timur. Bersama dengan dua pembicara kunci, Ketua Mahkamah Konstitusi Dr. Anwar Usman dan Ketua Komisi Yudisial Jaja Ahmad Jayus, mereka berdiskusi problematika hukum 2018 dan proyeksinya di tahun 2019. Mereka berbicara tentang beberapa hal krusial, misalnya penyusunan legislasi yang lambat dari target 50 hanya terwujud satu undang-undang saja di tahun 2018. Lalu juga tentang mewujudkan
Peradilan yang bersih di tengah kasus korupsi dan suap yang melibatkan sejumlah hakim, sampai pelaporan 792 hakim ke Komisi Yudisial selama 2018 dalam pelanggaran kode etik dan perilaku hakim. Kebetulan tahun ini yang paling kita lihat adalah carut-marut soal putusan pengadilan. Putusan pengadilan yang berbeda satu dengan yang lain, putusan pengadilan yang dibumbui dengan suap, pelanggaran etik oleh hakim, kemudian satu sisi legislasi, produktivitas DPR yang semakin rendah dalam membentuk undang-undang, undang-undang yang terkesan memperkuat DPR, kemudian memperlemah kontrol sosial masyarakat sipil. Konferensi ini diselenggarakan oleh Pemda Jember dan Fakultas
Menurut Bupati Jember Faida, ada banyak manfaat bagi pemerintah kabupaten.
Menyelenggarakan seminar hukum nasional.
Salah satunya adalah mewujudkan pemerintahan yang bersih.
Bagaimanapun kualitas pemerintahan juga ditentukan oleh kualitas produk hukum.
Legislasi dan.
Oleh karenanya pemerintah Kabupaten Jember mengambil sikap mendukung kegiatan ini.
Sebagai satu wujud partisipasi pemerintah daerah mendukung program nasional.
Meskipun isu legislasi itu sejatinya adalah isu nasional.
Tetapi peran pemerintah daerah menjadi bagian yang tidak terpisahkan.
Daripada sukses perubahan dan perbaikan produk hukum kita.
Secara umum, hasil konferensi hukum nasional di Jember ini.
Bisa menjadi pertimbangan penegak hukum dan pengadilan.
Untuk membuat wajah hukum Indonesia lebih baik lagi di tahun 2019.
Rangga Umara, Jember.